Gara-gara lu ya, botol kecap. Nyebelin banget.
Kemarin lu tau sendiri.
Gue baru belajar, gimana sih lo?
Lo bisa bantu pegang apa berat?
Oke, buat jodoh gue apa sih yang enggak?
Udah diajak liburan, acara ulang tahun.
Gak ada yang tepuk tangan.
Ini ulang tahun loh.
Ya ampun, gimana sih?
Oh, madam lagi bikin acara di sini.
Ya, memeriahkan acara.
Kamu tuh emang bikin sial. Kamu lihat gak sih saya lagi ngapain?
Tangan saya sampai kebakar.
Lagian kamu pede banget ya.
Kamu datang ke sini pengen gabung.
Emangnya tamu itu saya undang ya?
Ke acara ulang tahun saya enggak kan?
Udah jangan ganggu deh, sana sana.
Eh, udah denger kan?
Lo tamu yang gak diundang di sini.
Jadi mending lo pergi sekarang.
Madam tenang aja, saya nggak bakal ganggu kok.
Tujuannya ya supaya memeriahkan acaranya madam ini.
Masa bintang tamu ditolak, nanti rugi banget.
Saya nggak perlu hiburan dari kamu.
Saya udah rame kok sama.
Karyawan saya ya. Gue lupa ya.
Kan lo dancer boy.
Kenapa sekarang nggak perform aja di sini?
Eh, dinosaurus, lu kan fosil ya?
Bisa diem aja nggak? Ini kok bawel banget.
Kamu ngapain di sini?
Ganggu acara orang lain aja.
Bapaknya rival si Aldino ini kalau dilihat-lihat ganteng juga ya.
Ih, tipe aku banget nih sebenarnya.
Bukan pacar aku itu.
Hanya sedikit ya.
Jangan terlalu manis-manis.
Kita berdua sudah terlalu manis.
Ditunggu ya, Mas. Iya. Sudah. Aduh. Kasih naik dulu, kasih.
IPS lagi mantau gue. Dan.
Kalau.
Kalau kita pergi ke resto berduaan?
Dengan kayak gitu.
Anak IPA IPS pasti mikir.
Kalau kita tuh deket.
Ah, Ardi, thank you ya.
Kalau liat lo seneng.
Ini memang jalan yang terbaik.
Buat Rara sama Opa Davin.
Ngerayain ulang tahun sebenarnya sama.
Karyawan saya. Tapi kayaknya kalau misalnya
Bapak dan yang lainnya gabung.
Boleh juga biar makin rame.
Iya nggak sih? Makin meriah gitu loh.
Apa ini di sini?
Yaudah kalau gitu Arin ikut juga ya, gabung.
Bella juga ya, Tante.
Kita mulai ulang tahunnya, kamu nyalain dong.
Dari nyanyi Happy Birthday.
Ulang tahunnya ke-28 sih, aneh banget.
Udah Rin, lo gak usah komenin tante gue ya.
Masa kamu nyuruh tante?
Ngerayain pesta ulang tahun.
Aduh, gak mungkin banget dong.
Lagi pula kan tante tuh ulang tahunnya udah lewat lama banget.
Masa Tante harus ngelakuin itu semua?
Aku mohon ya, Tante.
Cuma ini satu-satunya cara.
Supaya Michelle percaya dan mau ikutan acara kemah, Tante.
Lagian pasti seru, Tante.
Bisa ulang tahun dua kali dalam setahun.
Ulang tahun dua kali dalam setahun.
Ini anak kecil, Aldino.
Yang happy banget, seneng banget kalau diulang tahunin.
Setiap tahun dua kali.
Ya enggak dong.
Demi keponakan tante.
Satu-satunya yang paling ganteng.
Tante akan ngelakuin apa aja.
Aku punya rencana nih buat Aldino, Tante.
Tante, aku setuju sama idenya Arin.
Please, bantuin aku ya kali ini, Tante.
Kalau misalnya aku bisa jadi pahlawan.
Oke, Tante bakal ngelakuin semuanya.
Makasih ya, Tante.
Nanti kalau Michelle jadi beneran suka sama Aldino.
Persiapan kita udah bener-bener mateng kan?
Lo tenang aja, tante gue udah atur semuanya kok.
Hei, kerupuk kulit.
Nyanyi dong, hibur kita di sini ya kan.
Kan Madam Pretty lagi ulang tahun, masa nggak ada nyanyi-nyanyinya?
Lu yang bintang tamu, lu yang nyanyi, kenapa jadi gue?
Gue sih kepengen banget sebenarnya ngehibur semua yang ada di sini.
Tapi suara gue agak-agak gak enak.
Botol kecap.
Gak usah acting nih, udah.
Hibur aja kita semua. Kalau enggak, lo anggap aja hibur jodoh lo.
Gak mau, lu maksa banget sih, gak mau.
Dancer boy, kalau misalnya nggak mau jangan dipaksa lah.
Kenapa nggak lo aja yang perform dance di sini?
Lu denger kayak ada suara-suara gitu gak sih?
Gak enak banget lagi suaranya.
udah udah nih yuk
Udah, Shell, kita semua pengen dihibur, bukan Madam Pretty doang.
Iya dong, Michelle, nyanyi dong.
Hitung-hitung itu kado ulang tahun buat saya kan?
Iya kan, Pak?
Gara-gara lu ya, botol kecap. Banget.
Kemarin lo tau sendiri gue baru belajar, gimana sih lo?
Lo gak bisa bantu pegang apa berat?
Oke, buat jodoh gue apa sih yang
sign pasang aja lu lebih minggu
Ih, sok kecantikan.
Lihat tuh, inceran lo kayak gitu. Ih.
Pulang ya semuanya, maaf ya.
Sebelahnya jodohnya soalnya.